Good morning, baru 30 menit menyapa Anda, ada informasi dari sidang mantan pengacara Setya Novanto.
Fredrich Yunadi yang kembali digelar dalam sidang kasus dugaan merintangi penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi ini.
Fredrich menuding bahwa dakwaan jaksa KPK adalah kebohongan belaka.
Ia bahkan menyebut penyidik KPK mengancam keluarganya.
Jaksa penuntut umum KPK itu tukang tipu.
Memang itu mereka anak-anak muda yang kemarin sore yang kerjanya cuma bikin skenario.
Urusan apa sekarang jaksa dengan anak saya?
Dia bilang, kamu jangan macam-macam, katanya begitu.
Kamu dengarkan saya, masuk rumah saya secara keroyok.
Apa itu benar? Saya punya bukti-bukti fotonya. Nanti.
Tudingan Fredrich Yunadi terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi ini.
Diucapkan usai sidang kasus dugaan.
Merintangi penyidikan KPK.
Febri Diansyah, juru bicara KPK, menampik bahwa timnya mengancam keluarga Fredrich.
Menurutnya justru tim KPK saat itu datang ke rumah Fredrich.
Untuk memastikan hak-haknya sebagai tersangka telah terpenuhi.
KPK bahkan memiliki bukti-bukti bahwa timnya tidak melakukan kekerasan.
Dan kalaupun masih ada hal-hal lain nanti yang perlu dibuktikan di pengadilan.
Kami pastikan KPK memiliki seluruh rekaman.
Video-video ketika kami datang ke rumah FY.
Dan nanti kita bisa saksikan bagaimana perlakuan yang tidak patut.
Yang justru ditujukan pada tim KPK.
Selain tuduhan kekerasan, mantan pengacara Setya Novanto ini juga menyatakan
Semua dakwaannya palsu, bahkan bohong belaka.
Dalam sidang dakwaan ini, sejumlah fakta pun akhirnya terungkap.
Salah satunya, kronologi hilangnya Setya Novanto ketika dicari KPK di kediamannya.
Pada 15 November 2017.
Frederick Yunadi menyarankan SN atau Setia Novanto tidak mendatangi pemeriksaan KPK.
Pada 15 November 2000.
Sore harinya, SN pergi ke Sentul Bogor, menginap di sebuah hotel bersama dua ajudannya.
Satu hari kemudian, Fredrich menemui Dr. Bimanesh Sutarjo di kediaman pribadinya.
Ia menunjukkan rekam medis dan merencanakan rawat inap Setia untuk menghindari penahanan.
Saat itu juga Dr. Bimanesh menyanggupi dan memesankan kamar VIP di RS Medika Permata Hijau.
Dalam dakwaan ini, ia bersama dokter Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta diduga memanipulasi data.
agar Setia Novanto tak diperiksa KPK.
Iya, dramanya memang masih belum usai ya. Masih banyak hal yang harus diikuti dan juga diawasi oleh publik tentunya.
Agar proses hukum ini bisa segera tuntas.
Iya, yang saya tunggu, masyarakat tunggu tentu soal bukti-buktinya ya.